Komunitas Rumah Cemara bersama dengan Manchester City menggelar turnamen sepak bola anak di Kota Bandung.
Kegiatan ini bertujuan untuk menciptakan perubahan sosial melalui sarana sepak bola.
Bertempat di tanah kosong di Kampung Pasir Impun Barat, Kelurahan Karangpamulang, Kota Bandung,
Delapan klub sepak bola dari berbagai komunitas mengikuti turnamen sepak bola anak.
Turnamen ini diselenggarakan oleh komunitas Ruang Mimpi yang bekerja sama dengan Rumah Cemara dan klub sepak bola Manchester City. Citizen Giving itu adalah salah satu foundation dari Manchester City, di mana mereka tiap tahunnya mengadakan kayak event, dia menantang pemimpin muda dari seluruh dunia untuk melakukan perubahan sosial melalui sepak bola. Dan kita di sini menggunakan tema menggunakan sepak bola untuk menanggulangi dampak dari penyalahgunaan.
Para peserta yang terdiri dari komunitas marginal, anak jalanan, dan kelompok yang terdampak besar dan berpotensi menggunakan narkoba.
Antara usia sekolah dasar dan sekolah menengah pertama, mereka menyambut baik kegiatan ini.
Ya senang lah kalau ya main bola, emang suka dari dulu juga, dari umur 9 tahun suka main bola.
Menjunjung sportivitas, solidaritasnya.
Sama mencari teman baru.
Sebagai orang tua, Lurah Karangpamulang sangat mengapresiasi kegiatan ini.
Ke depannya pemerintah ingin lebih terlibat dan mendorong berbagai kegiatan komunitas.
Di sini ada komunitas Ruang Mimpi, ya, mudah-mudahan bisa bekerja sama dengan pemerintahan dalam hal ini Karangpamulang, Kecamatan Mandaladja ini.
Turnamen sepak bola anak yang diselenggarakan setiap bulan sebagai bentuk silaturahmi dan penyelenggaraannya bergiliran di tiap komunitas.
Sejauh ini pemerintah Indonesia belum menyentuh kegiatan ini.